Virus corona menyebar begitu cepat dan banyak memakan korban.
Dan sejauh ini masih belum ada obat ataupun vaksin yang dapat melindungi manusia dari pandemi ini.
Para ahli kesehatan di seluruh dunia sekarang ini sedang bekerja keras untuk segera menghasilkan vaksin untuk COVID-19.
Dengan segala daya upaya, akankah titik terang pembuatan vaksin COVID-19 ini segera terlihat?
Insight kali ini akan membahas perkembangan penelitian vaksin COVID-19 dan apa saja strategi yang dilakukan untuk mempercepat pembuatan vaksin ini khusus di Indonesia.
Bersama saya, Desi Anwar.
Penyebaran virus corona di dunia semakin hari semakin meningkat.
Menurut data Organisasi Kesehatan Dunia WHO per 6 Mei 2020.
Sudah ada 3,5 juta kasus positif corona.
Sejauh ini masih belum ada obat ataupun vaksin yang dapat melindungi manusia dari pandemi ini.
Para ilmuwan dunia tengah berjuang untuk mengembangkan vaksin anti COVID-19, termasuk di Indonesia.
Pemerintah menugaskan Lembaga Biologi Molekuler Eijkman memimpin konsorsium untuk membuat vaksin anti COVID-19.
Sebab lembaga ini diketahui punya fasilitas, kemampuan,
Dan pengalaman dalam pembuatan vaksin.
Lambat laun, titik terang penelitian pun membuahkan hasil.
Lembaga Eijkman untuk pertama kalinya berhasil menyelesaikan pemetaan sekuen asam nukleat RNA.
Dengan menggunakan alat Next Generation Sequencing.
Tim Ikman berhasil memetakan genom tiga isolat virus.
Yang berasal dari tiga pasien terkonfirmasi positif COVID-19 di Indonesia.
Data awal dari tiga isolat ini akan sangat bermanfaat bagi penelitian lanjutan terkait epidemiologi.
Pengembangan vaksin dan obat antivirus.
Sambil menunggu vaksin ditemukan, pemerintah terus berusaha menekan penyebaran virus corona.
Kebijakan pembatasan sosial berskala besar menyebar rapi tes ke seluruh pelosok daerah.
Hingga menerapkan kebijakan bekerja dan belajar dari rumah.
Penyebaran virus corona yang belum bisa dihentikan membuat para ilmuwan melakukan penelitian dan pemetaan karakter dari virus corona yang kini berkembang.
Penelitian ini diharapkan dapat menghasilkan vaksin yang bermanfaat dalam penanganan pasien dan sekaligus menghentikan penyebaran COVID-19.
Lalu sejauh mana perkembangan penelitian vaksin COVID-19 telah hadir di studio bersama saya.
Wakil Kepala Lembaga Eijkman.
Profesor Herawati Sudoyo di bidang penelitian fundamental.
Halo Prof Hera, apa kabar? Sehat? Baik.
Kita social distancing ya tentu saja.
Tapi pasti ini lembaga Eijkman paling ini ya sibuk ya saat-saat sekarang ini.
Sangat sibuk kita.
Baik itu dalam percepatan diagnostik maupun dalam risetnya.
Iya, dan saya lihat kalau sekarang ini justru kita sangat membutuhkan ya para ilmuwan untuk memberikan kita pencerahan supaya kita mendapatkan informasi yang benar dan akurat.
Apalagi COVID-19 ini mungkin kita semua merasa sudah pakar, sudah paham, tapi masih banyak tentu saja yang kita belum ketahui.
Salah satunya ini adalah mengenai vaksin.
Ya, katanya sekarang sedang dikembangkan bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Karena kalau tidak ada vaksin ini ya sulitlah untuk menangani pandemi ini.
Tapi sebelumnya mungkin Profesor Hera, apa sih sebenarnya vaksin ini?
Ini kan kata-kata yang selalu kita gunakan.
Dan apa yang proses ya vaksin ini sehingga ini merupakan salah satu cara ampuh untuk menangani pandemi seperti ini.
Iya, aneh ya bahwa istilah itu sebenarnya sudah sering kita bicara.

dan cara bekerjanya bagaimana
Pembuatannya seperti apa.
Jadi vaksin itu sebenarnya adalah suatu senyawa, apa pun juga materi yang apabila diberikan atau dimasukkan ke tubuh manusia.
Atau hewan atau satwa itu akan menyebabkan atau merangsang terjadinya pembentukan antibodi atau zat anti terhadap apa pun yang kita masukkan.
Jadi kalau COVID-19 tentunya relevan ya sekarang, ya kita akan memasukkan atau memberikan vaksin dari apakah itu virusnya sendiri atau yang dilemahkan ataupun fragmen atau bagian lah dari virus itu.
Nah, Prof, ini kan kita virus ya, tapi kan ada juga yang bakteri. Nah, ini kenapa vaksin yang diperlukan misalnya, tapi bukan misalnya antibiotik? Ini kan juga menjadi sumber kebingungan juga bagi masyarakat ya.
Jadi ini ada dua yang sebenarnya terpisah. Antibiotik itu adalah penanganan. Dia akan mematikan.
Sedangkan kalau vaksin.
Untuk pencegahan. Jadi apa kalau diberikan kepada kita, kita membentuk zat anti sehingga suatu saat kita terpapar dengan virus, kita sudah punya penangkalnya.
Sedangkan kalau antibiotik ataupun obat-obatan virus itu berarti dalam tubuh kita ada virus, tidak ada, mungkin tidak ada sama sekali perlawanan, sehingga kita perlu untuk mematikan virus tersebut.
Jadi vaksin itu untuk mencegah.
vaksin itu untuk mencegah
Sementara antibiotik atau obat-obatan itu untuk penanganan.
Di Indonesia ini kan sebenarnya kan sudah biasa lah kalau dari kecil, dari baby sampai tumbuh berkembang ini kan selalu divaksin.
Nah, apa apa saja sebenarnya vaksin yang sudah kita kembangkan dan berhasil dikembangkan dan sampai saat ini terbukti bisa mencegah berbagai macam penyakit?
Banyak sekali sebenarnya ya.
mengenal vaksin itu.
Tapi ambillah contoh satu vaksin campak.
Nah, vaksin campak itu memang diberikan kepada kita waktu masih kecil, waktu masih bayi.
Terus dan itu jelas kalau kita diberikan vaksin kelihatannya itu nantinya akan ada anti atau zat anti terhadap vaksin, eh terhadap virus tersebut.
Nah, contohnya adalah bahwa ada penyakit campak yang kemudian tiba-tiba.
Ada di Indonesia.
Dari mana datangnya dan kenapa kok ada lagi?
Rupanya memang tidak ada vaksinasi pada daerah tersebut.
Karena ya ada kelompok yang memang tidak suka dengan pemberian vaksin.
Jadi kalau sehari-harinya itu mungkin contohnya tuh itu ya.
Jadi ini salah satu contoh bagaimana vaksin itu dapat menangkal penyakit yang nantinya akan mungkin.
Ya, dan kita kan di daerah tropis kan memiliki begitu banyak ya macam-macam penyakit.
Tapi sekarang dan di seluruh dunia kan juga sudah teratasi.
Ya, seperti itu campak tadi atau smallpox atau ya macam-macam lah, kolera dan cacar dan lain sebagainya.
Itu pengambilan prosesnya, pembuatannya itu sama semua.
Atau tergantung dari sumber virus itu sendiri?
Pengambilan maupun cara untuk membuat.
Vaksin itu berbeda-beda.
Kalau dulu memang di mana kita belum ada teknologi terbarukan DNA dan sebagainya.
Kita menggunakan virusnya sendiri sebagai sumber.
Kita seperti misalnya untuk tetanus, kita mendapatkan anti tetanus itu dengan cara apa?
Dengan cara penyuntikan pada hewan kemudian diambil misalnya.
Nah, sekarang ini itu lebih banyak.
Rekombinan DNA atau rekayasa genetika. Rekayasa genetika bisa saja misalnya memasukkan bagian dari
Virus. Dan itulah salah satu yang digunakan oleh dua.
Sekarang jauh lebih canggih lah dari ilmu, teknologi. Sekarang jauh lebih canggih, Lebih cepat, dan kemudian juga risiko jauh lebih rendah.
Nah, kembali ke vaksin ini kan ada juga kan yang namanya tuh serum.
Nah, ini mungkin antara vaksin dan serum, ya kita mungkin meraba-raba ya, rasanya paham.
Tapi sebenarnya perlu pemahaman yang lebih jelas lagi. Apa itu?
Oke, vaksin itu kan tadi senyawa ya, senyawa itu bisa berupa materi dari mana pun juga.
Yang dimasukkan ke dalam tubuh manusia, bisa disuntik, bisa melalui inhalasi, macam-macam.
Nah, apa yang dibuat oleh sel tubuh adalah kita membuat zat anti.
Zat anti diambilnya dari mana diperiksanya?
Harus diambil lihat dari serum.
Jadi kita mengambil serum untuk melihat apakah sudah ada zat anti.
Ini dari darah.
Iya, jadi bagian dari darah.
Melakukan pemeriksaan dengan menggunakan tadi.
Dan kalau kita sekarang memiliki antibody setelah divaksin.
Dan berapa lama biasanya kalau sudah divaksinasi akan bertahan antibodinya?
COVID-19 itu adalah virus yang baru.
Jadi saya kira semua peneliti di dunia ini pada saat ini tidak berani memiliki keyakinan.
Bahwa apa yang kita pelajari dari virus-virus terdahulu itu betul-betul bisa kita terapkan di sini.
Kita bisa menggunakan semua pengalaman itu sebagai landasan.
Tetapi kalau dia bilang bahwa oke, kalau begitu saya yakin.
Kalau kamu punya antibodi sekarang, kamu tidak akan atau terlewat dari penyakit tubuh kalau ada infeksi lagi.
Nah, itu kita belum tahu.
Karena ini masih namanya novel ya, masih.
Ini novel virus itu semuanya tuh masih dan dia itu berubah berubah dalam arti gejala kliniknya tuh juga kita masih mempelajari.
Kenapa kena semuanya?
Iya, baik, kita istirahat sebentar, Prof, tapi perjalanan kita masih cukup panjang ya.
Apalagi khususnya mengenai bagaimana proses perkembangan dan juga penelitian ya mencari vaksin untuk COVID-19.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.

Tunggu-tunggu, tapi katanya membutuhkan waktu yang
Ini kan sudah banyak dilakukan di seluruh dunia juga sequencing ini.
Apa yang menarik atau khusus di Indonesia?
Apakah virus corona yang ada di Indonesia ini misalnya beda dengan yang ada di China atau sekarang ada di Amerika?
Dan kira kira apa ininya tahapan tahapan dari mengembangkan vaksin ini?
Nah, saya kira itu sebenarnya ya kunci ataupun jawaban dari pertanyaan ini.
Apakah memang virus Indonesia itu memiliki signatur yang berbeda dengan yang lain-lain.
Karena yang ingin kita lakukan, memang kalau seandainya sudah kita lakukan analisis.
Apakah memang virus Indonesia itu ada perbedaan-perbedaan yang sangat unik?
Karena kalau misalnya tadi nanti setelah 100 atau 50 sequence kita sudah miliki dan kemudian itu sama saja.
Berarti kita sebenarnya bisa menggunakan data dari dunia itu.
Tapi kalau sampai dia itu spesifik, maka jalan yang paling baik adalah membuat vaksin yang memang cocok dan sesuai dengan karakter virus itu Indonesia. yang ada di Indonesia.
Nah, sejauh ini bagaimana?
Penemuan itu dari genome sequencing ini apa hasilnya?
Dan kira-kira apakah ada karakteristiknya itu?
Jadi semua data genom itu kan harus pergi ke suatu badan yang memang menyimpan data genom virus COVID dari seluruh dunia.
Sudah ada 16.000 di situ.
Dan kita kemarin.
Ada pusatnya ya semua.
Sehingga para peneliti dunia.
Itu bisa mempelajari dan kemudian juga menggunakan informasi yang ada.
Dan kita juga submit ke situ sebagai warga dari.
Yang memang harus ini merupakan bagian.
Jadi apa persisnya yang disubmit?
Nah, ternyata yang virus Indonesia itu memang berada di kelompok yang namanya others.
Jadi sudah ada.
Jadi sudah ada clade.
Jadi itu adalah kelompokan ya.
Ada tiga kelompokan yang virus.
Tapi kita itu masuk yang di others.
Berarti kita masih ingin melihat jauh lebih rinci mengenai di mana sih itu tempatnya yang bikin dia menjadi unik itu.
Itu masih belum.
Tapi bahwa sudah diketahui yang coronavirus di Indonesia itu others itu apa?
Di mana dan apa itu yang kita harus lihat.
Nah, kami sendiri karena masih sibuk dengan melakukan sequencing genom-genom yang lain.
Mencoba mengenyampingkan dulu sampai kita memiliki cukup banyak.
Untuk kemudian melihat pola dari genom Indonesia tersebut.
Tapi berapa lama nih proses melakukan genome sequencing ini?
Karena kalau tidak salah ini kita cukup istilahnya agak terlebih terlambat ya dibandingkan negara lain.
Dalam memberikan genome sequencing ini?
Tapi ada alasannya sebenarnya. Kalau.
Kalau kami mempunyai alasan.
Karena bukan karena teknologi dan juga bukan karena peralatan misalnya.
Tetapi kita semua sedang dalam percepatan.
Sehingga semua SDM digunakan untuk melakukan deteksi.
Nah, baru setelah kita itu memiliki robotik untuk dapat melakukan ekstraksi DNA atau RNA virus tadi.
Barulah kita turun di situ.
Jadi apa yang kita lakukan dan apa hasil dari tiga itu hanya adalah kerja selama 3 minggu, eh 2 minggu. 2 minggu, ya. 2 minggu.
Satu minggu sebelumnya itu strategi apa namanya membangun.
Jadi bukan karena kita tidak memiliki kurang teknologi atau ilmuwannya.
Tapi lebih karena teknis.
Punya waktu.
Tidak punya waktu.
Tapi dalam 2 minggu ini berhasil untuk melakukan.
Mungkin untuk kita kita yang masih awam ini.
Apa sih persisnya yang dilakukan ketika kita melakukan genome sequencing ini?
Dan mungkin beda antara DNA dan RNA.
Nah, ini perlu dijelaskan, Prof.
Jadi virus itu kan ada dua.
Ada yang RNA dan DNA.
Tapi untuk melihat informasi genetik ya yang menyandi.
Itu kita harus mengambil DNA-nya.
Jadi virus RNA tersebut kemudian dibuat.
Jadi melihat DNA-nya, informasinya.
Nah, DNA itu bisa dirunut.
Jadi kita bisa melakukan perunutan basa-basanya.
JATC, JATC dan sebagainya lah.
Nah, dari situ kemudian kita lihat bagian-bagian yang penting.
Misalnya yang untuk.
Menyandi spike protein.
Spike itu yang masuk dan kemudian berikatan dengan reseptor dari manusia.
Tanpa itu dia tidak akan bisa berikatan.
Demikian juga dari manusianya sendiri.
Ya dia dua-duanya harus cocok seperti lock and key.
Dan virus corona ini karena banyak ininya justru gampang untuk menempel kan ya, lebih banyak.
Lebih bahayanya di situ kan ya.
Nah, jadi itu yang dilakukan.
Ya itu tadi, sekarang kita tahu sifat-sifatnya.
Kita juga bisa tadi bikin ini suatu target obat misalnya.
Dan juga untuk pengembangan vaksin.
Yang memang utamanya itu.
Jadi kalau untuk yang di Indonesia, yang pertama kali kita harus lakukan ya karakterisasi dari.
Jadi setelah sequencing kita harus menentukan kira kira membutuhkan waktu berapa lama.
Dan prosesnya itu nanti seperti apa?
Berarti kan harus dibandingkan dengan yang di contoh-contoh di seluruh dunia itu sendiri.
Jadi nggak ada keadaan seperti ini.
Di mana percepatan itu didukung di semuanya.
Nah, kalau misalnya mestinya tuh 5 tahun.
Sekarang kita dikasih beban untuk memiliki.
Seed vaksin itu dalam waktu 1 tahun.
Dalam waktu satu tahun.
Jadi biasanya mengembangkan satu vaksin itu memerlukan waktu.
5 tahun.
Karena kan harus melewati berbagai macam uji.
Tapi bagaimana caranya untuk mengurangi dan apakah nanti akan mempengaruhi kualitas atau sukses rate dari vaksin itu?
Kita harus memilih sekarang mau cara apa.
Masing-masing lembaga, kalau kita lihat ada 70 itu.
Biasanya itu menggunakan sesuatu yang mereka sudah kuasai.
Apalagi zaman sekarang ini.
Supaya semuanya bisa cepat kan.
Nah, jadi apa sebenarnya yang kita kuasai di Indonesia ini?
Kami memang sudah memiliki pengalaman.
Waktu itu membuat vaksin untuk hepatitis B.
Jadi apa pun juga sebenarnya strateginya itu sudah di tangan.
Jadi untuk memasukkan ini ke dalam platform yang sudah ada.
Itu tidak memerlukan effort yang terlalu besar lah.
Jadi kalau harus memproduksi dalam jangka waktu 1 tahun bisa kita lembaga Eijkman?
Lembaga Eijkman tidak akan melakukan produksi.
Produksi adalah industri.
Nah, di sini.
Paling tidak bagaimana.
Bagaimana kita melakukan percepatan itu?
Dengan membuat satu konsorsium.
Kita hanya konsentrasi pada risetnya sampai di menghasilkan kandidat.
Setelah itu kemudian ada uji klinik.
Kemudian ada skala produksi.
Itu semua Bio Farma.
Nah, kalau dari lembaga ini sampai menimbulkan prototipenya uji kandidat itu perlu waktu berapa lama?
Jadi kita membuat itu dalam waktu 2 bulan, 2 bulan, 2 bulan gitu ya.
Kita sekarang karakterisasi.
Kemudian kita lakukan bagian yang memang kalau kita masukkan akan menyebabkan respons terhadap pembentukan zat anti.
Nah, itu harus kita uji juga.
Kita lihat dengan semuanya informatika.
Jadi 6 bulan harusnya?
Harus selesai ya.
Kalau tidak, nanti tidak bisa memenuhi satu tahun ini.
Kita istirahat sebentar, Prof.
Dan ini sangat penting sekali karena kalau ya semakin cepat tentu semakin baik.
Dan kita harapkan tentu juga ini bisa dilakukan dengan cepat.
Tapi jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Iya, terima kasih masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita juga masih ditemani oleh Wakil Kepala Lembaga Eijkman ya dari bidang penelitian fundamental, Profesor Herawati Sudoyo, mengenai ya tantangan ya dan juga perkembangan pembuatan vaksin anti COVID-19 di Indonesia.
Dan lembaga Eijkman ini memang dari dulu sudah cukup terkenal ya kalau kita bicara mengenai vaksin dan lain sebagainya.
Sekarang sudah berhasil melakukan sequencing terhadap genome ya dari COVID-19 itu sendiri.
Sudah berapa jumlahnya yang berhasil di sequence atau di?
Sekarang ini yang sudah kita submit itu tiga.
Tiga pertama dari Indonesia.
Targetnya.
Tapi sangat tergantung sebenarnya pada.
Dana yang tersedia.
Nah, saya mau menanyakan ini.
Ini kan pasti ada dananya, pasti mahal.
Ini bagaimana selama ini pendanaan yang dimiliki Eijkman itu kira dan berapa yang dibutuhkan untuk vaksin ini, mungkin bisa cerita.
Saya kira mestinya sih kita mengacu pada ambillah China maupun negara lain yang pada saat ini.
Sedang dan sudah melakukan uji klinik.
Itu mungkin yang sebenarnya paling baik untuk dijadikan acuan.
Tapi kelihatannya mereka dari segi pendanaan agak berbeda ya kapasitasnya.
Jadi tentunya ini kemudian makanya disesuaikan juga dengan kemampuan dari laboratorium maupun badan yang ada di sini.
Rekombinan DNA itu yang menurut kami sih paling mudah dan juga tidak memerlukan dana yang besar.
Kalau kita bicara mengenai dana yang besar, kira kira berapa ya dana yang dibutuhkan ya sampai vaksin ini atau paling tidak sampai uji coba atau prototipe dari vaksin ini bisa dikeluarkan?
Berapa sih sebenarnya?
Dan menurut saya pasti juga ada lembaga-lembaga Eropa lah yang mungkin bisa membantu.
Kita kan tidak harus terus menerus bergantung kepada anggaran riset ya.
Yang kita tahu di Indonesia anggaran riset kita jauh kalau di bawah Singapura atau bahkan Malaysia.
Saya kira itu harus disadari ya bahwa dana yang diberikan untuk riset itu sangat sangat kecil.
Apalagi dana yang diberikan kepada, karena kalau seperti ini mestinya sih sebenarnya kalau dananya cukup, lembaga akan bisa memulai dari awal.
Tetapi kenyataannya kan tidak demikian.
Nah, masalahnya adalah bahwa mulai dari uji klinik yang sudah kita lepaskan itu ke industri, itu sama sekali kita tidak mendapatkan bayangan sebenarnya.
Karena mereka yang sudah terbiasa dengan itu.
Tapi ambillah yang untuk kita sendiri.
Nah, kita sendiri berarti kalau memang memerlukan suatu percepatan, pasti ada pengembangan atau pertambahan sumber daya manusia.
Karena tugas kita kan masih sebenarnya riset yang lain-lain juga.
Tambahan kegiatan yang memerlukan percepatan juga.
Jadi ada percepatan diagnostik, ada percepatan itu.
Dan apa yang sebenarnya diberikan kepada kita itu atau yang diusulkan itu masih terlalu kecil untuk dapat memberikan percepatan tadi.
Iya, tapi seharusnya kan pemerintah terbuka ya dengan kerja.
Ini kuncinya ini kan tidak bisa satu negara yang menangani.
Ini kan harus ada konsorsium, kolaborasi.
Coba bagaimana ini, apalagi ini di bawah WHO ya, di bawah Badan Kesehatan Dunia.
Pasti ada kerjasama, apa yang kita bisa pelajari dan apa juga yang kita bisa kontribusi.
Apalagi kalau ternyata penemuan dari Indonesia itu termasuk others.
Ini kan penting kan sebagai kontribusi Indonesia.
Saya kira zaman sekarang ini memang sudah tidak bisa lagi kita bekerja sendiri.
Di mana kolaborasi itu merupakan kunci dari keberhasilan di semua bidang.
Jadi saya tentunya dalam hal ini setuju bahwa kita memang harus berkolaborasi setelah ini.
Bahkan seandainya kita mendapatkan kesulitan, kita itu harus terbuka.
Atas tawaran dari para peneliti dunia yang memang sudah biasa bekerja dalam bidang ini.
Nah, kita udah tahu bahwa kita sudah memulai ini.
Tetapi sebenarnya kalau kita lihat dari daftar yang ada di WHO kan kita banyak sekali di situ.
Dan itu pun berarti itu mereka-mereka yang sudah mendapatkan.
Apa ya?
Bukan legitimasi, tetapi sudah direview lah.
Bahwa memang pendekatan, kemudian hasil dan sebagainya sudah bagus.
Apa kita ke situ nantinya?
Harusnya kan begitu kalau misalnya memang ingin itu bisa.
Sekarang negara yang paling dekat ya mencapai titik di mana vaksin itu sudah bisa lah ini diproduksi.
Dua ya, yang sudah diuji klinik betul-betul untuk akan multi center.
Dan masuk di dalam namanya solidaritas ya.
Jadi berbagai negara itu sudah mendaftarkan diri untuk melakukan uji klinik di negara masing-masing.
Itu Sinovac ya dari China.
Kita sendiri Bio Farma sudah masuk di dalam koalisi untuk epidemic.
ini isinya buat nasional di indonesia ya

Itu akan dicobakan.
Dan tentunya kalau memang itu berhasil ya itu berarti kita bisa menggunakan itu sementara.
Nah, Prof, ini kita kan mengenali virus corona ini kan sebenarnya sudah pernah ya ada pandemi itu SARS sama MERS.
Jadi sebenarnya kan basis atau landasannya itu kan sudah ada.
Kita tidak harus memulai dari blank page atau dari nol. Ini.
Ini kenapa kok sekarang jadi sesuatu yang wah semua seolah olah ini kaget dan lain sebagainya.
Kenapa kita tidak melanjutkan lah istilahnya penelitian pembuatan vaksin ini setelah SARS dan MERS?
Jadi SARS dulu kan kemudian hilang.
Waktu 7-8 bulan tuh penyakitnya hilang.
Tapi penyakitnya hilang, tapi kan bukan berarti tidak akan kembali lagi.
Tidak interest, tidak tertarik kembali.
Nah, yang kali ini.
Ya, pharma mungkin tidak tertarik, tapi ilmuwan pasti tertarik dong untuk mengembangkan.
Justru keluarnya dari ilmuwan.
Jadi platform itu ada.
Dan platform itu yang digunakan oleh Sinovac.
Dia menggunakan platform untuk search yang tadi nggak jadi itu.
Sedangkan yang dari Oxford dia menggunakan.
Pengalaman berdasarkan berbagai macam virus.
Itu banyak sekali.
MERS, SARS dan sebagainya.
Zika, terus plak dan lain-lainnya.
Dari situ ininya platformnya dipakai.
Nah, jadi setiap negara tadi setiap itu punya platform-platform sendiri.
Tapi Nata juga tergantung dari investasi yang dilakukan oleh negara itu ya.
Terhadap riset dan penelitian, pengembangan dan lain sebagainya.
Ini ya memang kita masih di bawah.
Tapi kan sekarang ada ini ya.
Badan Riset Nasional dan juga BPPT dan lain sebagainya.
Bagaimana Prof kerjasama kolaborasi dengan institusi lain di Indonesia?
Kalau dari sudut kami.
Justru yang penting tadi kan adalah bagaimana kita mendapatkan seatnya ya.
Itu lebih banyak pada.
Cerita maupun studi bagaimana kita melihat tadi.
Kemampuan atau pemilihan dari bagian yang akan menjadikan seed vaksin.
Nah, itu semuanya tuh fundamental research.
Fundamental research yang dibawahi oleh Prof. Di sini.
Di sini universitas dan institusi.
Jadi biasanya badan riset yang seperti apa?
Kelompok mana yang kita perlukan.
Kelompok dari universitas.
Jadi justru itu kita nantinya, karena ini belum ya, masih karakterisasi genomik.
Kita memerlukan bantuan dari para pakar dalam bidangnya untuk tahap kedua.
Tahap kedua ini kapan kira kira akan dimulai?
Begitu genomik selesai, kita akan mulai ke situ.
Dan itu memerlukan tadi 2 bulan.
Itu tadi.
Jadi nanti tapi penting yang kolaborasi dan menggunakan semua sumber ilmu dan keahlian dari pakar-pakar di seluruh Indonesia.
Karena tidak semuanya tersedia di tempat kami kan.
Dan di dunia ya.
Tapi nanti kita tidak akan berkompetisi secara negatif kan dengan negara negara lain dalam mengembangkan vaksin ini.
Ini kan masih dalam semangat kolaboratif.
Ini semangat kolaboratif.
Sampai saat ini.
Semangat bagaimana metode dan teknologi.
Itu bisa digunakan oleh semua.
Tentu saja dia nggak mungkin, mereka tidak akan tertarik untuk membuat kecuali dasarnya ekonomi.
Membuat vaksin yang khas Indonesia.
tapi indonesia kan dua ratus lima puluh juta ya
Jadi secara ekonomi juga bagus itu.
Baik, kita akan istirahat sejenak.
Bu Hera, kita tetaplah bersama Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, kembali bersama saya dalam Insight with Desi Anwar.
Kita juga masih ditemani Wakil Kepala Lembaga Eijkman dari bidang penelitian fundamental, Profesor Herawati Sudoyo.
Ternyata tantangan untuk membuat vaksin COVID-19 ini cukup besar.
Selain harus berpacu dengan waktu, tapi juga anggaran menjadi tentu saja salah satu sumber ya yang penting.
Setahu saya di Indonesia ini memang anggaran kalau kita bandingkan antara GDP dan berapa yang dialokasikan untuk riset itu masih 0, sekian.
Sementara kalau negara-negara, ya ini bisa kelihatan juga dari hasil bagaimana mereka menangani COVID ini.
Bisa 4 sampai 5% dari GDP misalnya.
Atau Singapura sekitar 2% dari GDP ini pasti tentu akan menghambat.
Nah, kalau setelah satu tahun vaksinnya berhasil ditemukan, ternyata ini kan sekarang kita sebut ada second wave atau gelombang kedua.
Dan tadi disebutkan oleh Profesor Hera bahwa kemungkinan vaksin ini karena COVID ini karena masih baru ternyata bisa mutasi, evolusi, berubah.
Ini bagaimana dengan?
Nasib ini pembuatan vaksin ini.
Saya kira ya, saya kira kan vaksin itu sebenarnya tujuannya adalah membangkitkan imunitas pada orang-orang sehat.

Kita harapkan.
Bahwa misalnya ini kalau ini seperti ini.

Itu akan misalnya hilang dan kemudian ada lagi.
Kita bisa menggunakan vaksin ini.
Oh, dan katanya ini kemungkinan akan ada selamanya ya virus corona seperti virus influenza ini.
tergantung dengan musim
Jadi banyak sekali asumsi yang sudah dibuat berdasarkan pola-pola dari infeksi COVID-19.
Punya alasan dan punya.
Bukti-bukti sendiri. Atau kita bisa harapkan.
Sebagai SARS ya, jadi sekali.
Kembali lagi atau kita harapkan.
Tidak kembali lagi. Bisa juga.
Seperti itu. Tetapi juga.
Tidak ada salahnya apabila memang.
Kita kalau memang vaksinnya.
Ada, kita bisa gunakan karena.
Zaman sekarang ya, yang namanya penyakit.
Infeksi baru timbul.
Itu adalah penyakit yang
Dulunya pernah ada juga.
Ada yang re-emerging.
Jadi dulu ada, terus kemudian ada kembali.
Nah, kalau kita misalnya.
Tanggap dan tidak.
Terhadap semua itu.
Akan amburadul. Iya, dan Jadi.
Saya kira tetap saja.
Itu bukannya akan mubazir gitu ya. Dan juga.
Dan mungkin justru.
Kita juga harus menyiapkan diri.
Untuk pandemi-pandemi berikutnya.
Katanya kan akan ini tidak akan.
Pasti akan ada lagi kan.
Nanti di ke depan hari. Jadi sangat.
Jangan sampai lengah.
Dan dari segi risetnya.
Dan penelitiannya harus terus menerus.
Dilakukan? Saya kira itu ya.
Kuncinya ya, kunci dari suatu keberhasilan.
Negara sih bahwa.
Science mereka harus kuat sekali.
Sehingga begitu ada.
Juga itu responsnya bisa cepat sekali.
Dan ini harus diprioritaskan.
Karena kalau masalah kesehatan dan semua.
Orang terdampak ya ini larinya.
Dan lain sebagainya.
Kalau kita lihat sekarang ini di seluruh dunia.
Dan Amerika Serikat setelah.
COVID-19 ini kan Amerika Serikat sekarang.
Dengan memiliki jumlah paling.
Besar ya yang positif.
Donald Trump kelihatannya sangat.
Antusias sekali, ada beberapa misalnya.
Dan kemudian yang
Terakhir itu remdesivir.
Nah, ini mungkin bisa cerita sedikit.
Ini mengenai obat-obatan.
Apa dan setahu.
Prof, ini seberapa efektif?
Ya, sampai sekarang.
Sih sebenarnya kan kita tahu.
Bahwa belum ada.
Satu obat pun yang.
Jadi belum ada sampai sekarang. Sampai sekarang.
Adalah bahwa remdesivir.
Respons atau virus memberikan.
Respons yang paling baik dengan obat.
Mungkin bisa cerita sedikit Remdesivir ini.
Kalau tidak salah ini dulu dipakai untuk Ebola ya.
Ya, ini untuk Ebola. Jadi sekarang.
Kan kita tidak punya obat-obatan sebenarnya.
Jadi bagaimana kalau kita bisa
Menggunakan semua obat-obat.
Yang sudah pernah ada.
Jadi yang kemarin-kemarin itu kan.
Banyak sekali obat-obat yang sudah digunakan.
Ternyata itu memang tidak.
Karena waktunya sangat pendek sekali.
Nah, sekarang dengan pemberian dari.
Terapi untuk Ebola itu.
Gambaran yang paling baik.
Jadi itu yang sekarang.
Akan terus digunakan untuk itu.
Atau kloroquine yang untuk
Obat malaria kalau setahu saya.
Karena sudah banyak ini diborong.
Itu orang beli.
Itu masuk, sebenarnya masuk.
Di dalam salah satu daftar yang tersebut.
Kita melihat juga bahwa.
Jadi kami tidak tahu.
Apakah hidroklorokin ini.
Akan diteruskan atau tidak.
Tapi yang jelas jangan sampai membeli.
Dan mengobati diri sendiri itu.
Yang jelas itu karena.
Hydroxychloroquine suka dipakai.
Dan diobatin diri sendiri saya kira.
Nah, satu lagi ini yang
Terakhir yang katanya menjanjikan.
Adalah menggunakan plasma ya tadi ya.
Pasien COVID-19 yang.
Ide di balik itu.
Apa yang disebut plasma.
pemberian obat yang
Jadi itu adalah pemberian obat yang
Diambil sebagai kategori obat.
Dengan memberikan tadi cairan plasma.
Cairan plasma ini diambil dari yang sudah sembuh.
Tetapi ada persyaratannya.
Jadi tidak semua sebenarnya.
Orang itu dapat menjadi donor.
Bahwa dia itu memiliki titer antibody yang cukup tinggi.
Terus kemudian juga tentunya.
Tidak ada penyakit-penyakit lain.
Dan juga negatif terhadap.
Di screen ya.
Ya, karena ini seperti memberikan.
Dan menjadi donor darah lah istilahnya. Seperti itu.
Tapi di sini loh.
Prinsipnya adalah untuk.
Mengambil antibodinya yang
Ada di plasma.
Si yang bekas.
Tapi masih perlu diuji coba dan dikembangkan.
Ya, ini sedang diuji coba.
Walaupun dia itu memang.
Sudah digunakan ya.
Untuk pengobatan-pengobatannya lain.
Tetapi untuk COVID-19.
Tetap harus dilakukan uji klinik.
Iya, itu yang kuncinya lah.
Tahu efektif atau tidak.
Dan juga pasti jumlahnya juga tidak sedikit kan.
Nanti harus yang didonasikan kan.
Oke, kita break sebentar lagi.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Insight. Saya ditemani oleh
Wakil Kepala Lembaga Eijkman dari.
Bidang Penelitian Fundamental, Prof.
Mengenai cara cara ya untuk.
Menangani dan mengembangkan.
Vaksin melawan COVID-19.
Prof Hera, kita kan sekarang.
Termasuk Jakarta dan beberapa.
PSBB ya, pembatasan sosial berskala.
Besar kan tujuannya kalau tidak.
Nah, kita juga lihat mungkin.
Jadwal-jadwal lah untuk mulai.
PSBB ini. Nah, saat ini.
Kalau tidak salah Indonesia juga sudah.
Sekitar 11 ribu.
Positif COVID seluruh.
Khusus di Jakarta memang ada pengurangan.
Dari segi angka kematian. Nah, ini.
Menurut Profesor Hera, apakah
Kita memang sudah.
Gejala kurva yang
Landai, tapi kalau kita lihat dari
Jumlahnya, taruhlah di Amerika Serikat.
Itu yang tercatat positif.
Populasinya orang ya.
Sementara di Indonesia kita 200.
Masih jauh dari peak atau
Sudah melewati. Ini saya.
Agak bingung dalam hal ini.
Tidak bisa menyamakan itu dengan Amerika.
Dapat sebenarnya melihat.
Prediksi dari apakah ini.
Masih belum mencapai puncak.
Nah, kenapa tadi Amerika
Bisa cepat sekali ya karena.
Mereka banyak sekali laboratorium laboratorium.
Membantu dan mendukung.
Deteksi yang cepat.
Dan banyak. Sehingga mereka bisa mendapatkan jumlah. Sehingga mereka mendapatkan.
Ya betul, jumlah itu.
Di Indonesia ini idealnya.
Orang yang atau berapa jumlah tes.
Yang harus dilakukan sebelum.
Mencerminkan keadaan sebenarnya.
Kalau saya bisa bicara.
Mengenai lembaga Eijkman sendiri. Kemarin.
Deteksi ini mulai 16 Maret.
Dari 16 Maret.
Sampai kemarin itu kita.
Menerima sampel sebanyak 10.000.
Dan dari situ.
Per 2 Mei itu kita.
Jadi itu kurang lebih pokoknya yang.
Datang ke lembaga Eijkman itu kurang lebih 30.
Biasanya positif. Nah, menurut
Akan kita belum mencapai.
Titik puncak dari.
Penyebaran COVID ini.
Atau kapan kira-kira?
Dengan karena kan saya lihat kan banyak modeling modeling.
Yang dilakukan ya. Ya, justru.
Bergantung pada data yang ada.
Data yang tersedia. Dan.
Modeling terakhir yang di.
Modeling pertama waktu itu dari.
Mei. Tapi kemudian setelah kita
Melihat kembali dan.
Makin ke belakang.
Ternyata yang terakhir tuh dari.
Melihat prediksi dari berapa sih.
Kapan sih sebenarnya itu.
Di Indonesia ya. Mereka melihat.
September. Jadi masih beberapa.
Beberapa bulan lagi. Ya, dan.
Puncaknya itu 24 Juni.
Yang pada waktu dia ambil.
Terakhir untuk prediksinya.
Jadi sebenarnya dari data yang kita
Miliki dan jumlah yang tercatat.
Ini kan juga ada catatan.
Dari rumah sakit, dari ID dan lain.
Sebagainya. Jangan-jangan ini hanya tip of
Iceberg ya, hanya.
Yang kemarin-kemarin tip of.
Di iceberg. Hanya tip Mungkin sekarang udah.
Lereng ya. Sudah mulai lereng ya.
Tapi yang jelas kita belum.
Belum sampai kepada puncaknya sehingga.
Menurut saya sebenarnya.
Apakah kita itu.
Bisa melonggarkan atau tidak.
Itu kan berdasarkan data.
Kita harus melihat data tersebut.
Dan kemudian menganalisis.
Apakah dengan percepatan.
Kita kan sekarang sebenarnya.
Sudah melakukan percepatan itu.
Dengan banyaknya alat-alat.
Yang datang, dengan banyaknya.
Laboratorium-laboratorium yang turut serta.
Sehingga ada perlonjakan.
Dan ada peningkatan dari
Ini mengenai tes sekarang karena.
Kan ini juga cukup membingungkan ya.
Ada yang PCR yang pakai.
Swab yang katanya memerlukan.
Waktu yang lebih lama dan.
Sekarang banyak yang dilakukan.
Di mana-mana rapid test.
Ini dan ini juga.
Dan lain sebagainya. Coba mungkin bisa.
Dan juga mungkin tujuan dari.
Tersebut? Oke ya.
Jadi sekarang memang publik.
Itu bingung sebenarnya.
Dengan apa yang namanya rapid test.
Dan apa yang namanya PCR.
Sebenarnya kalau dari
Dan rapid test PCR.
Karena dua-duanya ada yang rapid test.
Dengan alat-alat yang sudah datang.
Sekarang itu jauh lebih.
Cepat, yang mass, yang.
Seperti yang digunakan oleh Korea.
Misalnya, itu rapid test PCR.
Nah, tapi ambillah, oke.
Sekarang apa maksudnya rapid test?
Kita sering dengar di
Adalah untuk memeriksa.
Zat anti yang.
Ada di dalam tubuh kita.
Di dalam serum tadi. Yang menggunakan.
Darah ya, setetes darah itu.
Memberikan gambaran bahwa kita pernah.
Oleh virus tersebut.
Nggak tahu di mana gitu kan.
Jadi itu bagus untuk.
Bagus untuk melihat penyebaran juga.
Di mana saja nih klaster-klasternya.
Rapid test itu ya.
Nah, yang namanya PCR.
Untuk mendeteksi kita.
Itu ada virusnya atau tidak.
Jadi dia betul-betul mencari.
Virusnya. Berarti apa? Berarti.
Kalau misalnya dengan PCR.
Kita positif, berarti dalam
Tubuh kita itu.
Ada virus. Dan itu.
Bahwa akan menyebarkan.
Itu ke orang-orang sekitar kita.
Tapi katanya rapid test itu bisa.
Dan kalau misalnya.
Dites lewat PCR ternyata.
Negatif. Nah, ini.
Begini, kalau tes antibody.
Punya zat anti terhadap.
Virus. Nah, kadang-kadang.
Lain yang menyerupai.
Jadi dia itu.
Bereaksi, ada cross.
Reaksi, bereaksi silang dengan virus lain.
Contohnya misalnya demam berdarah.
Ya, betul. Jadi dia bisa positif.
Eh, taunya dengue.
Taunya demam berdarah. Yang negatif.
Bisa saja kalau dia itu.
Artinya dia itu.
Respons imunnya memang buruk.
Orang yang anemia, orang yang
Malnutrisi, orang yang memiliki.
Dengan respons imun itu buruk.
Jadi dia akan negatif, padahal.
Mungkin dia positif.
Setelah itu masih ada.
Tindakan yang harus diteruskan.
Negatif harus beberapa kali.
Jadi kalau positif.
Harus dicek dengan PCR. Kalau
Negatif harus beberapa kali dengan rapid test.
Baik, ini sebenarnya masih banyak yang.
Perlu kita tanyakan, Prof, tapi waktunya.
Sudah hampir habis. Terima kasih.
Banyak, Prof, dan.
Kita harapkan juga penelitian.
Pengembangan vaksin ini.
Bisa berlangsung dengan cepat.
Dan dananya juga bisa.
Upaya itu karena sekarang kuncinya harus.
Cepat ya dikasih waktu.
Hanya satu tahun sebelum bisa.
Dipasarkan dan diberikan kepada.
Masyarakat. Sekali lagi terima kasih.
Profesor Hera, dan demikian.
Kali ini Anda juga dapat menyaksikan.
Tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa. Stay home, stay safe. Bye bye.